Ada yang menarik ketika mata dan lidah menikmati keelokan negeri dan cita rasa dapurnya.
Dalam sebuah perjalanan, selalu ada makna yang tersirat.
Mahakarya yang menghiasi sudut sudut kota.
Atau sumber pengetahuan terhadap hal baru.
Wisata digital yang berbalut kesehatan dan gastronomi.
Inilah cerita sebuah perjalanan wisata milenial Joglo Semar.
Yogyakarta, Solo, Semarang.
Milenial, sebutan bagi kalangan yang dikenal sebagai generasi Y.
Di mana mereka lahir saat dunia modern.
Dan teknologi canggih berkembang pesat.
Pada umumnya, kaum milenial adalah anak-anak dari generasi baby boomers dan Gen X.
Generasi milenial itu adalah yang lahirnya antara tahun 1980-an awal hingga 1990-an pertengahan menuju akhir.
Tapi intinya adalah orang-orang muda yang ketika memasuki milenial baru, yakni abad ke-21.
Mereka memasuki usia dewasa mudanya mereka.
Ada yang menarik ketika kaum milenial merencanakan liburan mereka.
Di era digital ini, hampir seluruh perencanaan ada dalam genggaman tangan.
Termasuk mendapatkan ide berlibur.
Dengan kemudahan teknologi, riset menjadi mudah untuk dilakukan.
Meriset sebuah destinasi.
Destinasi wisata menjadi wajib agar perjalanan menuju lokasi impian berjalan lancar.
Berbagai aplikasi pembelian tiket perjalanan secara online tak ayal menjadi pahlawan bagi kaum milenial.
Di sini pula mereka bisa membandingkan moda transportasi yang tepat sesuai budget.
Begitupun halnya dengan penginapan.
Milenial dengan budget yang terbatas harus cerdas memilih hotel di kota tujuan.
Disarankan untuk mengecek daftar harga kamar dari beberapa aplikasi.

Kali ini, saya memilih kereta api sebagai moda transportasi perjalanan berlibur.
Tujuannya Yogyakarta, Surakarta atau Solo, dan Semarang atau kerap disebut Joglo Semar.
Jadwal keberangkatan kereta saya masih lama.
Nah, bagi Anda tipe wisatawan yang memang tidak ingin terburu-buru seperti saya,
Karena ingin menghindari kemacetan atau jarak rumah jauh.
Jadi saya memilih untuk datang lebih awal.
untuk menunggu perjalanan ke stasiun kereta api
Nah, sambil menunggu, saya ingin mencoba untuk menggunakan fasilitas hotel yang terintegrasi dengan stasiun ini.
Nah, hotel ini juga bisa digunakan selain untuk menunggu keberangkatan kereta.
Juga bisa digunakan untuk setiap orang atau wisatawan yang ingin berpindah moda transportasi.
Dari pesawat udara menggunakan kereta api.

juga bisa digunakan untuk berpindah moda transportasi
Stasiun Gambir, Jakarta.
Karena akan saya jadikan tempat beristirahat selama beberapa jam saja, saya memilih potroom.
Harga sewanya Rp125.000 dengan batas waktu maksimal.

Dari Stasiun Gambir, perjalanan saya menjajal destinasi milenial menuju Joglosemar dimulai.
Dengan menggunakan kereta api eksekutif Taksaka, ongkos yang saya keluarkan Rp370.000 dengan waktu tempuh perjalanan sekitar 8 jam.
Lebih murah dibandingkan dengan pesawat menuju Yogyakarta yang tiketnya bisa mencapai 700.000 hingga 1 juta rupiah tergantung maskapai.
Yogyakarta adalah salah satu destinasi wisata yang populer di Indonesia.
Sebagai salah satu daerah dalam kawasan Joglosemar, ada banyak objek wisata menarik yang dimilikinya.
Namun saya memilih untuk mengunjungi sebuah tempat yang termasuk dalam daftar wellness tourism atau wisata kesehatan.
Restoran Jejamuran di Desa Pandowoharjo, Kecamatan Sleman, Kabupaten Sleman ini adalah satu dari sejumlah lokasi yang masuk dalam daftar lokasi uji trail wisata kesehatan Joglo Semar.
Yang dipilih oleh Kementerian Pariwisata dan Kementerian Kesehatan.
kegiatan pada mei dua ribu sembilan belas
Wellness tourism mengedepankan pelayanan kesehatan promotif dan preventif.
Meski bukan termasuk medical tourism atau wisata pengobatan, namun keduanya berkolerasi.
Di Jejamuran, setiap wisatawan bisa menikmati kelezatan olahan makanan dan minuman berbahan baku jamur.
Sekaligus mendapatkan informasi apa saja khasiat yang dimiliki tanaman ini.
Pak, jadi untuk menentukan olahan jamur yang tepat untuk jenis jamur tertentu, ini apa saja yang harus diperhatikan nih? Kan beda-beda karakternya. Iya, karena itu kalau misalkan karakter.
Karakter disesuaikan. Contohnya seperti ini. Ini seperti ikan jamur tiram merah ya. Jamur tiram merah. Nah, ini kan, ini sebenarnya teksturnya itu cocok untuk gudeg. Ini untuk gudeg. Ya, untuk gudeg ya. Kemudian ada lagi apa, Pak? Nah, seperti ini cocoknya untuk
Untuk sate. Ini jamur? Jamur tiram putih. Jamur tiram putih untuk sate-satean. Ya, ini jadi rasanya itu seperti agak kenyal tapi agak ada alatnya sedikit gitu. Kalau ini adalah jamur Jamur lingsi. Jamur lingsi. Kalau ini tidak dimakan. Ya. Untuk khusus diminum. Ya. Ini khusus diminum. Jadi direbus, Rebusannya diminum. Direbus ya. Biasanya kan agak pahit. Ini harus ditambah madu, tambah apa gitu baru diminum.

Menurut saya ini tempat dijadiin buat wisata kesehatan ya Mas, sangat bagus banget. Soalnya dari segi tempat sama yang disuguhkan itu menurut saya jadi nambah.
kesehatan di jejamuran setiap wisatawan bisa menikmati kelezatan olahan makanan dan minuman berbahan baku jamur
Masakan yang enak-enak gitu. Bukan hanya menikmati kelezatan menu makanan dan minuman berbahan baku jamur.
Saja. Tak jauh dari restoran, terdapat kebun jamur yang dijadikan.

Dibudidayakan di sini. Di antaranya jamur shiitake, merang.
nomor jamur itu kan sifatnya berbeda beda antara jamur merang itu mengendalikan suhu di atas tiga puluh derajat celcius
Jamur itu kan sifatnya berbeda-beda, ya, antara mungkin jamur merang itu harus mengendaki daripada suhu di atas 30 derajat Celcius.
Tapi sebaliknya kalau jamur shiitake itu mereka harus suhunya harus di bawah suhu 25.
itu mereka harus suhunya harus di bawah suhu dua puluh lima misalnya
Kemudian untuk jamur apa itu kancing ataupun jamur champignon.
Itu mereka harus suhunya lebih rendah lagi, harus di bawah suhu 20 derajat.
Nah, itu kita bagaimana supaya bisa mensiasati daripada sesuai dengan sifat hidup jamur mereka.
Melihat langsung budidaya jamur menjadi daya tarik tersendiri bagi saya.
Sebagai lokasi uji trail wisata kesehatan, ada ilmu yang bisa dipelajari.
Hasil penelitian Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia atau LIPI mencatat.
Jamur sebagai bahan pangan fungsional mengandung 19 hingga 35% protein lebih tinggi dibandingkan dengan beras dan gandum.
Persen lemak jamur termasuk jenis lemak tak jenuh.
Jamur merang memiliki manfaat yang luar biasa bagi kesehatan tubuh.
Karena memiliki banyak kandungan gizi.
Di antaranya memiliki atau mengandung protein, karbohidrat, serat, fosfor, vitamin, dan juga mineral tambahan seperti asam folat.
Khasiatnya banyak sekali.
Di antaranya jamur merang mampu menekan pertumbuhan sel kanker dalam tubuh.
Terutama dalam pencegahan penyakit kanker payudara ataupun kanker prostat.
Dan kemudian jamur merang ini juga mampu
Melawan lemak jahat yang dapat meningkatkan kolesterol dalam darah.
Sehingga mampu mencegah penyakit jantung.
Kemudian yang terpenting adalah.
Jamur merang mampu mengatasi radikal bebas dalam tubuh.
Karena ada kandungan selenium di dalamnya.
Dari Yogyakarta, liburan saya lanjutkan ke Solo.
Hanya perlu merogoh kocek Rp8.000.
Dan menempuh waktu sekitar 1 jam untuk menuju stasiun Solo Balapan dengan.
Menggunakan kereta api Prambanan Express.
Kereta ini menjadi salah satu armada pendukung program wisata.
Yang menghubungkan Yogyakarta, Solo, dan Semarang.
Yang diresmikan PT KAI pada 2016.
Di Solo, saya merencanakan liburan murah meriah tanpa menguras kantong.
Kota kecil ini memiliki banyak spot untuk bersuah foto gratis.
Ini salah satunya.
Jalan layang Manahan ini dibangun pada tahun 2008.
Selain untuk mengatasi kemacetan akibat perlintasan kereta api.
Jalan sepanjang 600 meter dengan lebar 9 meter ini.
Juga kini menjadi salah satu ikon wisata alternatif kota Solo.
Lihat saja ornamen pada dindingnya dipenuhi mural dengan gambar tokoh pewayangan.
mencari angle yang penting
Mencari.
Yang pas dan berfoto dengan latar mural seperti ini menarik bagi saya.
Namun karena lokasinya tepat di antara ruas jalan,
Disarankan untuk berhati-hati bila hendak bersuah foto.
Ada pula Bendung Karet Tirtonadi.
Yang tengah naik daun dan menjadi ikon wisata air baru di kota ini.
Bendung ini berfungsi sebagai penampungan dan pengolahan air Kali Pepe.
Bantaran kali yang ditata menjadi taman dimanfaatkan oleh wisatawan lokal.
Sebagai ruang terbuka melepas penat.
Sejak diresmikan Presiden Joko Widodo.
pada februari dua ribu sembilan belas
Bendung Karet Tirtonadi kerap dikunjungi karena lokasinya yang instagramable.
Masih di kota Solo.
Saya mengunjungi candi yang viral karena arsitekturnya yang bernuansa Thailand.
Namanya Farastupa Salabuddha Prakasa.
Atau banyak yang menyebutnya Candi Putih.
Candi ini berada dalam area Vihara Dhamma Sundara.
Kelurahan Pucang Sawit, Kecamatan Jebres.
Yang diresmikan pada 2004.
Terinspirasi oleh candi-candi kecil di Candi Sewu,
Relief pada candi setinggi sekitar 11 meter ini memesona.
Konon, Farastupa Salabuddha Prakasya.
Adalah nama yang diberikan oleh Somdet Pranyana Samvara.
Sangharaja Thailand ke-19.
Eksotisme candi ini wajib saya dokumentasikan.
Berfoto di kawasan candi dan membagikan keindahannya ke media sosial.
Seperti laiknya wisatawan milenial.
Akan menjadi andalan wisata saya ke Solo kali ini.
Membuat keinginan mempunyai koneksi itu menjadi kenyataan.
Itu adalah media sosial.
Tapi kan nggak bisa ya kalau hanya nulis aja.
Orang akan lebih ingat apabila bentuknya visual.
Nah, itu juga menurut saya yang kemudian mendorong para generasi milenial.
Ketika melakukan traveling.
Itu mereka mengutamakan sisi visualisasi dari pengalaman mereka.
Jadi apakah itu memfoto makanan?
Yang dia mau makan.
Atau memfoto dirinya sendiri.
Sebenarnya dalam rangka dia membuat hubungan dengan orang lain.
Karena itu tadi lebih berjiwa suka bersosialisasi.
Tepat di depan Candi Putih ada Dhammasala.
Tempat umat Buddha melaksanakan puja bakti.
Di dalamnya terdapat patung Buddha berwarna emas.
Siapa pun boleh datang untuk melihatnya.
Asal berpakaian sopan dan menjaga ketertiban.
Memang pada awalnya wihara ini khusus untuk umat Buddha ya.
Tentu lebih dikhususkan untuk umat Buddha.
Tetapi melihat potensi yang besar, keindahan arsitekturnya.
Alangkah baiknya kalau bisa dinikmati oleh khalayak yang lebih banyak.
Dari Solo, saya beranjak menuju Semarang.
Ongkosnya Rp10.000 dengan menggunakan kereta api Kalijaga.
Perjalanannya sekitar 2 jam.
Inilah salah satu alasan mengapa saya melanjutkan perjalanan liburan saya hingga ke Semarang.
Avalokitesvara, pagoda tertinggi di Asia Tenggara.
Menjulang setinggi 45 meter, pagoda ini berlokasi di Vihara Buddhagaya Watugong.
Kecamatan Banyumanik, Kota Semarang.
Dibangun pada tahun 2005.
Pagoda Avalokitesvara banyak dikunjungi.
Rata rata dikunjungi 6.000 wisatawan per bulan.
Jadi pertama kalinya aku lihat di Watu Gong ini.
Wah banget gitu, itu kayak tertinggi kayaknya.
Aku kan browsing-browsing ya, wah kayaknya keren banget ini ke tempatnya.
Ternyata datang ke sini memang luar biasa, tempatnya juga adem.
Buat spot foto juga, oh keren banget, instagramable banget kayak gitu.
Meskipun aku muslim ya, aku suka banget dengan semua yang ada di sini kayak gitu.
Ya, objek wisata religi ini terbuka bagi semua kalangan.
Arsitektur bangunan pagoda berciri khas Tiongkok ini.
Menjadi salah satu destinasi menarik.
Untuk menjelajah peradaban etnis Tionghoa di Semarang.
Semarang, kota yang kaya akan sejarah.
Kawasan kota lama di kota ini tengah bersolek.
Demi menjadi World Heritage tahun 2020 mendatang.
Ada cerita menarik di kota ini.
Tentang peradaban etnis Tionghoa yang kini menciptakan berbagai akulturasi budaya.
Salah satunya makanan.
Karenanya, wisata gastronomi menjadi pilihan saya di kota ini.
Rebung, tunas muda dari bambu.
Penduduk Indonesia dan penduduk Asia pada umumnya menggunakan ini sebagai bahan makanan.
Di Semarang, rebung digunakan sebagai bahan baku pembuatan kuliner khas peranakan yang legendaris.
Kementerian Pariwisata menetapkan Joglo Semar.
Sebagai satu dari tiga destinasi wisata gastronomi selain Bandung dan Bali.
Lumpia menjadi salah satunya.
Karena penganan ini memiliki nilai sejarah tinggi di kota Semarang.
Jadi untuk mempersiapkan rebung ini agar siap menjadi isian lumpia, prosesnya seperti apa, Pak?
Yaitu dirajang dulu.
Sampai ini setelah itu dicuci.
Cuci. Dimasak.
Dimasak, dicuci agar
Dimasaknya direbus berapa lama?
Kira-kira setengah jam.
Nah, ini rebung yang dipilih harus rebung yang seperti apa?
dari bambu ampel
Ampel. Ya. Dan usianya harus muda, begitu ya. Muda, Lebih.
Kalau tua gimana, Pak?
Tua ya itu makanan keras.
Keras liat.
Rebung seperti ini.
Iya. Dan aroma bau rebungnya juga.
Dapur lumpia yang berlokasi di kawasan Pecinan.
Kelurahan Purwodinatan, Kecamatan Semarang Tengah ini.
Kini dikelola oleh generasi keempat bernama Untung.
Mewarisi resep keluarga secara turun temurun.
Cita rasa lumpia tetap terjaga.
Isiannya berbahan ikan pihi, udang, dan telur.
Tapi saya boleh tahu, Pak,
Kenapa harus menggunakan rebung isian lumpia ini, Pak?
Ya memang dari dulu memang pakainya rebung ya.
Karena rebung itu punya ciri khas rasa atau?
Di Selasa Rebung itu kan panjang umur, Pak.
Kan itu makanan dari Tiongkok asli sana.
Jadi punya filosofi panjang umur.
Begitu. Iya. Karena dari bambu begitu ya. Bambu, ya.
Ini sudah, Pak?
Lumpia boleh dibilang merupakan saksi bisu.
Sebuah akulturasi budaya antara Tionghoa dan Jawa.
Lun berarti gulung.
Dan pia berarti kue.
Kue gulung pertama kali dibawa oleh Chua Tayo.
Seorang warga asal Fujian di Tiongkok.
Yang datang ke Indonesia dan menetap di Semarang pada pertengahan abad ke-19.
Ia menikah dengan wanita pribumi bernama Mbok Wasi, asli Jawa.
Keduanya kemudian dikenal sebagai pembuat lumpia.
Yang hingga kini menjadi primadona.
Dan lumpia ini terciptanya di situ.
Di mana dua orang yang tidak kenal tadinya.
Lalu ketemu sama-sama jatuh cinta dan mereka jualan di pasar sebetulnya.
Artinya diterima oleh dua etnis yang berbeda.
Agama yang berbeda dan kepercayaan yang berbeda dari masing-masing keluarga.
Lumpia ini dijual Rp17.000 per buah.
Cara menikmatinya pun unik.
Dipadukan dengan saus berbahan kecap dan tapioca.
Serta sayur seperti selada dan batang daun bawang.
Lumpia ini bagi saya memiliki cita rasa yang menarik.
Karena saya merasakan ada perpaduan cita rasa khas Tiongkok.
Dengan cita rasa tanah Jawa.
Karena nilai sejarahnya juga menarik.
Dulu, Chua Tayu asal Tiongkok yang membawa menu ini pertama kali ke kota Semarang.
Ini memasak lumpia dengan isian daging babi dan rebung.
Sementara istrinya Mbok Wasih yang asli Semarang.
Ini memasak menu yang sama dengan isian kentang dan udang.
Nah, seiring dengan berjalannya waktu,
Dan kebutuhan konsumen yang plural dan multi etnis di kota ini.
Maka isian lumpia diubah menjadi rebung dan udang.
Sementara daging babinya diganti ikan pihi.
Nah, di Indonesia banyak sekali menu makanan dan
Minuman yang bisa dijadikan sebagai destinasi wisata gastronomi.
Nah, ini destinasi wisata gastronomi saya.
Julukan kota Lunpia yang melekat pada Semarang sangat tepat.
Eksistensi kuliner legendaris yang ikonik ini.
Juga membawa dampak ekonomi yang luar biasa bagi masyarakat di kota Semarang.
Bahkan di Kelurahan Keranggan,
Terdapat kampung yang populer disebut.
Sedikitnya ada sekitar 30 perajin kulit lumpia di kampung ini. Kenapa?
Harga per lembar kulit berbahan tepung terigu ini dijual Rp400.
Selain lumpia, ada pula sampokong.
Yang menjadi bukti keharmonisan etnis Tionghoa dan Jawa di kota Semarang.
Kelenteng yang berlokasi di kawasan Simongan ini.
Menjadi saksi bisu penjelajahan Laksamana Cheng Ho di Indonesia.
Cheng Ho seorang muslim.
Yang bersama awak kapalnya pernah berlabuh di Semarang.
Sebagai bentuk penghormatan.
Patung Cheng Ho berbahan perunggu setinggi 12 meter ini.
Dibangun di tengah kelenteng.
Laksamana Cheng Ho itu berkenalan dengan raja-raja di Jawa.
Dan juga melakukan misi perdagangan dan bertukar cindera mata.
Nah, kemudian salah satunya tempat petilasannya adalah
Beliau mendarat di Semarang ini, di Simongan ini.
Berdiri di lahan seluas 3,5 hektare.
Sampokong memiliki lima kelenteng.
Arsitektur khas Tionghoa dengan dominasi warna merah sebagai simbol kebahagiaan.
Menjadi magnet wisatawan bersuah foto.
Nah, jadi ini adalah pakaian prajurit.
Perangnya Laksamana Cheng Ho.
Pakaiannya seperti ini, ada penutup kepala.
Juga dipersenjatai tombak atau pedang.
Nah, bersuah foto dengan menggunakan kostum seperti ini.
Menjadi daya tarik tersendiri bagi wisatawan.
Terutama kaum milenial yang datang ke Sampokong.
Karena kita bisa merasakan seperti apa rasanya tinggal di negeri tirai bambu.
Berfoto dengan menggunakan kostum ala Tiongkok seperti ini.
Sayang untuk dilewatkan.
Untuk menjajalnya, setiap kostum dikenakan biaya sewa Rp80.000.
Setiap hari Sampokong rata-rata dikunjungi oleh 1.000 hingga 2.000 orang wisatawan.
Dengan tiket masuk Rp7.000 hingga Rp10.000 per orang.
Ini baru pertama kali ke Semarang sebenarnya.
Terus juga tahu ini dari Instagram teman-teman yang sering ke Semarang.
Pasti fotonya di sini.
Jadi pengen ngeliat, ternyata memang banyak banget spot-spot foto.
Nggak cuma satu tempat ternyata.
Banyak nih ikon-ikon yang dijadiin tempat foto.
Iya dong, soalnya kan di Pekanbaru nggak ada yang begini.
Jadi ya di sini ya harus foto dong karena memang beda ya, unik juga.
Terus juga ternyata bukan cuma ibu-ibu yang sini.
Anak-anak muda juga banyak gitu foto.
Berburu foto di destinasi wisata pilihan.
Menjadi gaya traveling khas yang dimiliki kaum milenial.
Namun budgeting atau perencanaan keuangan untuk berlibur.
Tetap menjadi faktor penting.
Yang perlu dilakukan sebelum berpelesir.
Karena itu, jadilah wisatawan milenial yang cerdas dalam mengelola waktu dan keuangan.
Berikut tips agar liburan tak menyebabkan kantong kering.
Milenial harus merencanakan waktu traveling mereka dengan benar-benar prepare ya.
Artinya 2-3 bulan sebelumnya.
Mereka sudah mulai membooking hotel.
Membooking kemudian tiket pesawat.
Untuk melakukan traveling.
Dan disiapkan pada rekening atau tabungan yang terpisah.
Jadi nggak bisa diutak-atik, ini untuk jalan-jalan ya.
Yang ketiga saya kira memang harus persiapkan informasi sebanyak banyaknya tentang destinasi wisata itu.
Karena milenial pasti mencari sesuatu yang baru.
Setiap perjalanan wisata memiliki cerita tersendiri.
Ada yang memulainya dengan popularitas sebuah destinasi.
Yang datang untuk memuaskan hasratnya menggali informasi.
Joglo Semar menjadi salah satu destinasi yang memilikinya.
Kaum milenial bisa menjajalnya dengan mudah.
Seiring dengan kemajuan teknologi digital.